Realisasi penerimaan negara bukan pajak atau PNBP dari sektor mineral dan batubara.
Hingga 17 November 2017 berada di angka Rp35 triliun.
Atau APBNP 2017 sebesar Rp32,4 triliun.
Realisasi capaian ini ditopang oleh kenaikan harga batubara sepanjang tahun.
Tercatat rata-rata harga batubara acuan hingga kuartal 3 2020.
Di kisaran 82,13 dolar Amerika per metrik ton.
Selain itu, Kementerian ESDM mencatat kepatuhan perusahaan tambang.
Untuk melunasi tunggakan PNBP sektor mineral dan batubara.
Hingga September 2017, tunggakan PNBP sektor minerba tersisa Rp3,2 triliun.
Dari angka awal tahun lalu Rp3,7 triliun.